Pemuncak klasemen Liga 1 PSM Makassar tak ambil pusing terkait merebaknya isu pengaturan skor di Liga 1 2018 yang terjadi di kubu Persib Bandung.
Pelatih Robert Rene Alberts meminta anak asuhnya untuk fokus menghadapi laga berikutnya melawan Bali United.
Setelah ditahan imbang 2-2 oleh Persija Jakarta di Stadion Andi Mattalatta, Sulawesi Selatan pada pekan ke-31, PSM Makassar kembali menggelar latihan rutin pada Selasa siang.
Sebagai pemuncak klasemen Liga 1 tahun 2018 dengan meraih 54 poin, skuad berjuluk Juku Eja kini terus menjaga asa untuk menyapu bersih kemenangan di tiga laga terakhir.
Yaitu melawan Bali United, Bhayangkara FC, dan PSMS Medan agar bisa keluar sebagai juara Liga 1 musim ini.
Namun beberapa hari terakhir isu adanya pengaturan skor mulai muncul di media sosial dan menyerang salah satu tim papan atas, yaitu Persib Bandung.
Hal ini terjadi.
Pasca tuduhan dari pelatih Persib sendiri, Mario Gomez, yang menyebut empat pemainnya disuap dan terlibat dalam pengaturan skor mafia bola saat mereka kalah 0-1 melawan PSMS Medan.
Menanggapi hal itu, pelatih PSM Robert Rene Alberts tidak mau terlalu ambil pusing.
Ia hanya meminta anak asuhnya untuk fokus dan tetap bekerja keras menatap pertandingan berikut.
At the moment when we focus on becoming champion, I don't want to answer that.
This is a whole article by itself about the Indonesian football mafia and the football mafia.
In the world where obviously a lot of people are involved in.
Di klasemen sementara Liga 1 2018, PSM Makassar masih kokoh di puncak klasemen dengan mengumpulkan 54 poin dari 31 pertandingan.
PSM terpaut 1 poin dari Persija Jakarta di peringkat 2 dan 5 angka dari Persib Bandung di posisi ketiga.